Ricky ini tuh kurang ajar ya.
Dia tuh gak bisa sabar sedikit apa?
Ma, tolong buatin minumannya buat kita.
Ya, terima kasih, Pak.
Bapak sudah meluangkan waktu.
Ada beberapa hal yang mau saya tanyakan.
Tentang Ricky dan Mbak Elsa ke Bapak.
Apa Bapak tahu?
Makan yang banyak.
Permisi.
Dessert kesukaan kamu kan.
Aku sengaja pesan.
Habis makan ini kamu harus makan dessert ya.
Kamu harus cobain. Enak banget.
Ricky ini tuh kurang ajar ya.
Aku ke toilet sebentar ya.
jangan lama lama ya
kenapa siasat ngebas jet gue sih
datang juga lo
Aku
jangan sampai ada yang liat gue disini
Gue sengaja ngajakin lo siang-siang begini.
Di tempat umum.
Lo gak bakal mau kan?
Takut ketahuan sama orang.
Sedangkan di rumah gue lagi renovasi gara-gara kebakaran kemarin.
Elsa kok lama banget ya toiletnya. Ricky menghamili Elsa. Saya nggak pernah dengar soal itu.
Ya, setahu saya.
Bapak ini kan.
Bapak tahu banyak soal Ricky.
Ya, jadi waktu itu.
Mbak Elsa pernah mengaku.
Kalau dia hamil 4 tahun yang lalu.
Dan Ricky pun mengakui itu, Pak.
Ricky memang menyukai Elsa dari dulu.
Bahkan dia sampai.
Masih menyimpan foto pemotretan mereka berdua.
Waktu mereka ada foto job bareng.
Ya, beberapa tahun yang lalu lah.
Di sebuah hotel.
terus di bawah hotel
Bisa dilihat tanggalnya.

Foto yang Bapak maksud itu apa?
Foto mereka berdua.
Pakai pakaian tidur warna merah.
Saya nggak begitu ingat.
Tapi saya masih menyimpan majalahnya.